Tadi saudara sudah disumpah.
Waktu ngasih BAP juga udah disumpah.
Tadi saya lihat atas pertanyaan jaksa.
Lancar banget saudara ngejawab.
Jangan bohong lah, jangan ketawa-ketawa.
Seolah Anda sudah tahu menghafal itu.
Ya. Siap. Pikirkan dulu, jangan nanti salah.
Di keterangan saudara ini.
Tentang ada 8 CCTV.
Ada CCTV di meja.
Apa memang dikasih izin?
Sama Perdisambo kamu melihat.
Itunya di cctv itu.
Jadi kalau ngapa-ngapain Ibu Putri di situ.
Kamu lihat dong di gambarnya itu.
Kan ada tulisnya.
Monitornya kan ada.
Kan nggak mungkin kamar pribadi.
Saat itu rumah kosong, Pak.
Saya sendiri, Pak.
Iya, tapi kan Bu Putri pernah ke situ.
Mau bilang kalau ini ada di sini.
Ini kamar pribadi loh.
Yang benar-benar aja lo bisa.
Melihat di cctv.
Dari lancarmu itu loh.
Kalau beliau di situ saya tidak boleh masuk.
Iya, kan ini terekam, ada depan CCTV.
Kalau saudara cek-cek monitor bisa lihat di situ.
Kan kamar pribadi ibu.
Lancar banget saudara.
Hafal banget gitu loh.
Saudara tahu lagi mengatakan menerangkan kepada jaksa penuntut.
Tahu saudara yang menyala atau enggak?
Berarti kan ada tergambar di situ.
Kalau tiba-tiba ada di gambaran itu Ibu Putri lagi ngapa-ngapain?
Tidak ada, Pak.
Logikanya, sehebat apa saudara kedekatan saudara dengan Perdisambo?
Sehingga saudara dikasih kewenangan untuk melihat lihat.
Hanya mengecek, Pak.
Memang tiap hari saudara cek?
Kenapa harus tanggal 15 Juni itu saudara cek?
Kok bisa hafal banget tanggal 15 Juni jam sekian?
Saudara kan diperiksa tanggal ini loh.
Tanggal 10 September.
Rusak Juni, 3 bulan.
Ingat banget saudara tanggal 25 September.
Tunggu dulu, saudara diperiksa bulan September.
Nggak terlalu hebat.
Tepat tanggal 25 September jam sekian.
Saudara kan ART.
Walaupun 10 tahun, sejauh mana kedekatan saudara dengan Ferdi Sambo?
Sementara korban Yosua.
Dalam BAP BAP saksi saksi di berkas ini.
Bisa mengecek CCTV itu.
Terlalu lancar saya lihat jawabannya.
Sejauh mana saudara tahu tentang teknologi?
Makanya lancar banget saudara menjawab tadi.
Ini segala macam.
Dvr gelap segala macam.
Berarti kan saudara lihat monitornya.
Apalagi di kamarnya Bu Putri loh.
Ini si jenderal bintang 2 loh. Siap.
Lalu lancar saudara jawabnya.
Ya, jangan bohong.
Di penyidik boleh saja.
Saudara, ini di persidangan saudara udah disumpah.
Saudara diperiksa tanggal 10 September 2020.
Kejadian 25 September.
Ingatanmu langsung tanggal 25 September CCTV di rumah Ferdy Sambo rusak.
Saya aja udah S2 saya nggak saya ingat lagi kejadian satu bulan yang lalu.
Saudara diperiksa 10 September, kan 3 bulan itu.
Nah, 9 kurang 6.
Sma juga bisa mengurangkan itu.
Yang kedua, kecurigaan jaksa penuntut umum.
Bisa-bisanya saudara bisa ke kamar utama karena.
CCTV yang di ruangan kamar riasnya ibu.
Kan nggak masuk akal.
Bisa dikasih Ferdy Sambo kamar pribadi istrinya sama kamu lihat-lihat di CCTV.
Hubungan apa saudara? Hebatnya kedekatanmu sama Ferdy Sambo.
Saudara seorang ART loh.
Adik istrinya beliau itu saja, adiknya Bu Putri, belum tentu bisa melihat-lihat itu, apalagi saudara orang lain.
Walau sudah 10 tahun.
Curiga kita ini, lancar-lancar banget saya lihat waktu itu.
Sambil ketawa lagi.
Seolah-olah sudah saudara skenario ini jawaban saudara. Di penyidik boleh-boleh aja.
Logika berpikir hebat banget otakmu. Bisa sampai 3 bulan yang lalu langsung tanggal 25 rusak.
Kejadian kerjaan saya 2 sebulan yang lalu nggak saya ingat lagi.
Jawab sekali lagi.
Saudara diperiksa tanggal 10 September 2022.
Tetapi begitu cepatnya saudara di BAP tanggal 25 September jam sekian rusak.
Seolah olah kerusakan yang saudara lihat.
Jam saudara lihat.
Tanggal 15 yang mulia.
Iya, 15 Juni, tapi bulan Juni kan?
Itu loh, sampai jamnya ingat loh, hebat banget.
Jadi begitu rusak.
Saudara lihat jam?
Sampai melaporkan kepada korban Yosua.
Saudara tahu jamnya?
Emang waktu melaporkan saudara begini sama jam tangan, punya jam tangan?
Izin saya melaporkan melalui WA, Pak.
Iya, saudara lihat lihat jam sehingga saudara.
Ini hubungan antara pemeriksaan saudara.
Sampai jam saudara ingat lengkap banget di sini.
Masih ada chatnya, Pak.
Iya, jadi waktu saudara diperiksa penyidik.
Saudara ngelihat chat tanggal sekian jam sekian, Pak, gitu?
Perkiraan saya itu. Perkiraan.
Saudara tahu di signal, no signal.
Berarti kan saudara lihat itunya, monitornya.
Coba, kamar pribadi loh.
Penyidik boleh kamu rekayasa ini misalnya.
Di persidangan ini tidak boleh.
Kemudian saudara tahu itu rumah milik.
Ferdi Sambo ada rumah dinas.
Rumah Pak Fs.
Mulai kapan itu rumah dinasnya?
Pada saat beliau kadip atau kapan?
Pas saya datang ke situ, Pak.
Saudara tahu tadi.
Itu makanya saya heran saya sebagai jaksa.
Saudara tahu itu CCTV yang di komplek itu dibeli Pak Ferdi.
Memang semua dibilang-bilang sama saudara.
Apa? Saya beli CCTV, itu kan nggak masuk akal.
Coba deh yang benar aja.
Sampai itu saudara tahu dibeli oleh.
Ngerti saya apa maksudmu itu keteranganmu.
Tapi tidak akan mampu saudara untuk mengubah keadaan itu.
Hebat banget saudara coba.
Begitu dia bilang, namamu siapa?
Yang benar aja loh.
Maksud itu saya tahu ya.
Kemudian yang kedua.
Ini dipasang kalau saudara bilang sejak 2010 sudah ada.
Di Persib sudah dipasang CCTV.
Di sini di BAP mu.
Ya, ada 8 kameranya.
Sampai 2022 yang saudara katakan tanggal
Juni rusak.
Memang setiap saudara itu apa?
Membersihkan saudara cek terus.
Tidak setiap hari.
Itulah kenapa tiba-tiba tanggal 15 Juni itu saudara cek.
Kan ini udah 12 tahun loh ini CCTV.
Kenapa harus tanggal 15 Juni itu saudara cek?
Mungkin pas kebetulan aja.
Di CCTV ini sudah 12 tahun.
Pernah nggak rusak?
Selama 2010 sampai 15 Juni tadi.
Nah itu kalau itu betul.
Tapi tadi itu 3 bulan masih saudara ingat.
Kenapa tiba sekali lagi saya tanya.
Kenapa tiba-tiba tanggal 15 Juni saudara mengecek?
Mungkin pas kebetulan aja, Pak.
Jangan bicara mungkin, saudara.
Kalau memang saudara tidak ingat atau tidak tahu, jawab.
Tidak ingat, tidak tahu.
Siap, yang mulia. Hah?
Yang mulia.
Ya, Yang Mulia.
Ya, pertanyaan tadi jawabannya apa?
Pertanyaan tadi jawabannya apa?
Kenapa saudara tiba izin majelis, tiba-tiba tanggal 15 Juni 2022.
Mengecek DVR CCTV itu.
Saya nggak tahu saudara rusak.
Itu loh, ini kejadian ini.
Tanggal berapa seingat saudara kejadian itu, apa itu?
Tembak menembak itu yang saudara katakan di BAP saudara itu.
Tanggal 8. 8 Juli.
Tambah 8, 23 hari.
Tiba-tiba saudara mengecek itu tanggal 15 Juni.
Rupanya sebelumnya saudara nggak pernah melihat.
Lain hal setiap hari saudara cek selama.